Presiden Joko Widodo melakukan kunjungan kerja kedua.
Di pesantren terbesar di Sumenep, Jawa Timur.
Di sana Presiden mengapresiasi berbagai program.
Pemberdayaan Ekonomi dan Kesetaraan Perempuan.
Pesantren pertama yang didatangi Presiden adalah pesantren Annuqayah.
Di pesantren yang berusia 120 tahun ini,
Presiden mengesahkan Kampung Damai.
Yaitu sebuah konsep desa yang berbasis pada
Pemberdayaan Ekonomi Perempuan dan Kesetaraan Perempuan.
Di Jawa Timur, pilot proyek Kampung Damai ini.
Adalah desa-desa yang berada di sekitar pesantren Annuqayah.
Mereka nantinya akan dilatih kewirausahaan.
Agar bisa membantu pendapatan keluarga.
Sementara untuk para santri dibuatkan berbagai usaha.
Misalnya budidaya ikan lele.
Dari mulai pembibitan sampai penjualan saat panen.
Presiden mengatakan program Kampung Damai.
Layak dikembangkan di seluruh daerah.
Yang diwujudkan dalam berbagai kampung damai.
Untuk meningkatkan pemberdayaan perempuan.
Yang berjalan selama ini dapat terus dijaga.
Dapat terus kita kembangkan.
Inisiator Kampung Damai adalah Wahid Foundation.
Gerakan ini juga mempromosikan sikap toleransi.
Rangga Umara, Sumeneb.